Tahu Dil, ada suaranya nggak ada wujudnya. Udahlah, lanjut lagi, Wak. Lanjut. Lagi seru ini kita ini. 1, 2, 3. Cuma dia, cuma dia.
Yang aku cinta. Cinta! Bisik! Ini udah malam. Lihat, jam berapa sekarang? Lo lihat nih, jam berapa sekarang? Ini bapak ya. Kok bau kunyit sih, Bang? Hah?
Kita ke dokter Haris ya.
Nggak bisa aku, Beb.
Soalnya Bu Aminah itu belum terbiasa minum susu. Nanti kalau ditinggal malah tidak diminum susunya.
Kenapa ndak telepon aja? Nggak mau, Beb.
Kalau lewat telepon itu aku ndak puas. Aku tuh maunya langsung datengin Bu Aminah. Terus ngebuatin.
Susu, abis itu aku ngeliatin Bu Aminah minum susunya. Dengan begitu, aku ngebayanginnya si dedek bayi.
Ya wis, kalau kamu ndak mau. Dokter Haris itu terkenal loh, Beb. Banyak pasiennya yang jadi sehat.
Banyak yang ngambil, Beb.
Ya wis kalau gitu aku mau, Beb. Mau aku.
Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Bu Aminah. Ada apa, Bu? Bu, saya cuma mau ingetin.
Susunya udah diminum belum? Udah, Bu.
Oh iya Bu, sebelum tidur, dedek bayinya jangan lupa diputerin lagu lagi yo. Iya, sebelum ibu.
Telepon ini lagi didengerin. Maaf ya, Bu, saya cuma mau ngingetin aja. Takutnya Bu Aminah.
Enggak, Bu, enggak lupa. Ya udah kalau gitu, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Enak, Beb. Takutnya tadi Bu Aminah udah tidur. Udah kok, Bu Aminah belum tidur.
Beb. Udah malam, Beb. Jangan ditelepon lagi ya. Iya, Beb. Udah.
Ingetin susu, ingetin musik.
Ternyata Bu Puput lebih bawel dari emak.
Aduh, tapi Mina gak nyaman, Kang. Bu Puput tuh terlalu baik. Mina gak ngerti gimana cara ngadepinnya.
Aduh. Pusing Minah, Kang. Yuk.
Yang aku rindu, cuma dia cita-citaku.
Kau liriknya ulang, ulang, ulang, ulang. Ah, salah-salah aja pun kau ulang. Satu, dua, tiga ya. Hanya dia yang aku rindu, cuma dia cita-citaku. Hanya dia, cuma dia yang aku.
Siapa tuh, Wak? Gak tahu, Dil. Ada suaranya, nggak ada wujudnya. Udahlah, lanjut lagi, Wak. Lanjut. Lagi seru ini kita ini.
Yang aku cinta.
Ini udah malam. Lihat, jam berapa sekarang? Lu lihat nih.
Kau pula, Wak. Ribut kali kau. Nyanyi biasa aja, nggak usah teriak-teriak kau. Lu juga teriak-teriak.
Gue lagi galau, Dil. Gue habis bubaran sama cewek gue.
Wak, aku kasih tau sama kau ya. Kalau masalah cewek itu nggak usah kau pikirin ya.
Kan? Nanti kita cari, Wak, banyak, ya kan? Yang penting sekarang, Wak,
Wak. Ah, cabut ah, males gua. Wak, Pelit kali kau, Wak. Wak, Wak, Ndra.
Salam buat Indri.
Indri. Kayak mana lah dia sekarang itu ya?
Kalau aku pikir-pikir makin cantik lah pasti itu.
Lu juga sih. Di depan gue, lu mengeluh aja.
Eh, begitu si Puput datang, lu malah kelihatannya senang banget.
Minah bukannya seneng, Mak. Minah itu sopan.
Bu Puput kan orangnya baik banget, Mak. Ya kan?
Jadi Minah tuh gak enak hati.
Kalau itu mah urusannya lain lagi.
Justru Pak Aji maunya kita begitu, Mak.
Ya udah lu ikutin aja kalau memang si Aji maunya begitu.
Kan dia yang kepengen.
Minah itu ngerasa kayak orang culas.
Pak Haji bilang Bu Puput mau dibawa ke dokter ahli.
Nah, Mak, Mina mau minta tolong sama emak.
Besok emak temenin.
Ya.
Mak ke rumah.
Kalau sama emak kan Bu Puput segen.
Jadi emak bisa ngatur Bu Puput.